Atau pribadi. Kesempatan itu hilang dengan gaya yang lagi-lagi normatif ya, ikut konstitusi dan kehendak rakyat.
Rakyat karena tidak ada pernyataan dua periode titik dan kita akan.

Peluang untuk amandemen, apalagi kalau kita melihat sekarang kan apa yang dikatakan.
Kadang-kadang terlihat tidak sinkron dengan aksi mengambil banyak quote and unquote partai politik menjadi koalisi besar, kemudian membangun gerakan di bawah, walaupun dikatakan itu tidak terorganisir, tapi selalu ada, selalu ketemu, selalu dimunculkan. Bagi seseorang yang bisa menganalisa sebenarnya sederhana.

Jadi mereka lah yang gembor, mendukung tiga periode, sebagian menteri gitu ya. Nah, sebagian ketua umum partai politik yang berkuasa yang ikut bersama dengan Pak Jokowi. Baik. Jadi sebetulnya isu soal tiga periode ini bukan datang dari antah berantah, tidak datang dari langit, itu datang dari lingkaran istana. Dan karena ia datang dari lingkaran istana, saya juga udah berulang kali mengatakan.
Sekalipun presiden berulang-ulang menyebut bahwa beliau taat konstitusi, itu tidak dengan sendirinya akan menghentikan isu ini. Ini tergantung pada siklus ini aja, siklus ke tingkat kepuasan publik. Kalau tingkat kepuasan publik meningkat, ya isu ini akan naik. Kalau tingkat kepuasan publik lagi turun, isu ini akan diredam. Nah, sekarang kan relatif ya isunya ya apa namanya, tingkat kepuasan agak terjagalah kepada Pak Jokowi, sekalipun tidak tinggi-tinggi amat gitu. Nah, muncullah lagi isu ini, isu soal 3 periode itu gitu. Nanti kalau udah di bawah 60%, redam lagi isu ini gitu. Kalau udah tingkat
Kepuasan di atas 60%, bangkit lagi isu ini. Jadi nggak akan berhenti sampai kemudian ada penetapan pasangan calon presiden wakil presiden, dan itu September seingat saya 2023 yang akan datang. Dan ini akan didorong termasuk di dalamnya nanti soal pasangan calon wakil presiden.

Hukum gitu. Ya kalau hukum dan konstitusinya nggak melarang. Nah, tinggal ya etikanya, maksud si wakil presiden mau jadi wakil presiden.
boleh masa jabatan presiden tiga periode
Menyatakan tergantung konstitusi dan kehendak rakyat. Itu Irena. Nah, tergantung konstitusi itu, ya perubahan konstitusi. Kalau besok tahun 2023 konstitusinya diubah, apalagi sekarang misalnya saya mendengar ya seperti pernyataan Ketua MPR bahwa hampir semua fraksi-fraksi di DPR itu ya di MPR itu sudah menyetujui untuk masuk ke apa namanya tingkat dua pembahasan tentang APB apa namanya PPHN. Nah, kalau PPHN-nya
Diubah atau diberlakukan meskipun melalui TAP MPR, sangat potensial presiden akan lebih dari 5 tahun dari dua periode yang saat ini. Karena nanti tergantung pada MPR, kalau MPR-nya setuju presiden ditindaklanjuti, ya ditindaklanjuti. Karena mekanisme kita ya setidaknya akan berubah juga, karena mungkin tidak akan lagi dipilih oleh rakyat, tapi ya tinggal dipilih oleh MPR. Baik. Jadi dari berbagai sudut itu.
Sebetulnya lagi-lagi sejak dari awal saya ingatkan bahwa masyarakat kita bahwa sekalipun berulang kali presiden menyatakan taat konstitusi itu tidak dengan sendirinya akan menghentikan isu ini, dan oleh karena itu kita harus tetap ya berjaga-jaga agar jangan sampai apa yang sudah kita capai di
Sangat bagus dan prinsipil di era reformasi itu yang membatasi masa jabatan presiden itu kembali dibongkar hanya karena alasan kepuasan publik. Baik. Kepuasan publik itu kan bisa dibentuk dan itu sifatnya sementara gitu. Ya misal kita lihat aja.
Kemarin masyarakat harga cabai lagi tinggi, minyak goreng lagi turun, tingkat kepuasan menurun. Sekarang ya harga minyak goreng lagi stabil, ya kan, ada sedikit cabai meningkat, tingkat kepuasan naik. Itu biasa saja. Jadi kalau ukuran
Kepuasan itu yang dijadikan sebagai alasan untuk mengubah konstitusi, ya kita masuk ke era gelap ya berbangsa dan bernegara, sebab kepuasan itu dibentuk oleh persepsi gitu, bukan dibentuk oleh prinsip-prinsip dan ide-ide.
Begitu ya. Artinya tidak secara tegas menolak dua periode, tapi kemudian melihat kondisi, maksud Anda? Itu kan sama dengan mengatakan, kalau kalian mau saya tiga periode, ubah dulu konstitusinya. Itu kira-kira tuh. Baik. Kalau konstitusinya mengatakan boleh tiga periode, saya tunduk pada tiga periode itu. Berarti saya masih boleh gitu kira-kira. Artinya perjuangannya Bung Adi, Ari Setiadi itu jangan terus ke presiden. Gitu. Presiden itu mengatakan jangan ke saya lagi lah ini, kalian datangi aja DPR, MPR, minta supaya konstitusi dirubah gitu loh kira-kira. Kalau konstitusinya dirubah, boleh masa jabatan presiden tiga periode, ya kita akan ikut juga kira-kira gitu loh. Baik, ini saya akan coba langsung konfirmasi kepada Pak Budi, bagaimana kemudian ketika dikatakan rasanya ini saluran dari istana, kemauan dari lingkaran dalam begitu, apakah memang hal tersebut atau jangan-jangan grassroots seperti apa di relawan ini, Pak Budi?
Kita juga tidak bisa memungkiri bahwa kecintaan saya juga di.
Berkali-kali ditanya oleh Pak media.
Kenapa masih ada wacana 3 periode?
Ya itu bentuk kecintaan rakyat terhadap Pak Jokowi.
Dan kita nggak bisa menyalahkan mereka untuk menyampaikan suara itu.
Nah, tapi kita coba berpikir begini loh.
Ada satu narasi besar yang harus kita dialogkan.
Mengenai periodisasi masa jabatan presiden dan demokrasi itu sendiri.
Ini kan dua hal yang sangat prinsip yang harus kita.
Junjung tinggi dalam kehidupan berbangsa dan bernegara kita.
Kita coba review mengapa di tahun 98 muncul ketentuan dua periode.
Ini kan kita harus jujur pada sejarah bahwa di tahun 98 itu di reformasi itu semua paket.
Dari Amerika masuk ke Indonesia dengan semua regulasinya termasuk masa jabatan 2 periode.
Tapi kita juga harus ingat banyak juga hal-hal lain yang diatur yang menurut saya terlalu liberal.
itu kan paket di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan ketika reformasi
Pada waktu itu kita sangat setuju karena kita berada dalam suatu masa tiran 32 tahun.
Ya sudah, dua periode enggak apa-apa, begitu.
Kita bandingkan dengan negara lain, Filipina.
Satu periode, Korea Selatan juga satu periode.
Nah, sekarang kita berpikir, berdialog mengenai apakah periodisasi itu kompatibel dengan demokrasi.
Makanya saya bilang Angela Merkel 16 tahun.
Margaret Thatcher di Inggris dari tahun 1979 sampai tahun 1990, 11 tahun.
Memang dia parlementer di Eropa.
Saya mau katakan bahwa soal periodisasi jabatan ini.
Tidak serta-merta mengatakan ini demokratis atau tidak demokratis.
Karena bagi misalnya dalam tataran praktek demokrasi di Eropa.
Selama didukung rakyat, selama didukung oleh kehendak rakyat.
Ya masih berlanjut begitu loh.
Jangan mindset kita diatur dengan dua periode yang memang gaya demokrasi Amerika gitu.
Karena buat saya masa jabatan dan demokrasi ini tidak bisa dihadap-hadapan langsung.
baik pak budi

karena di eropa pak budi baik pak budi
Jerman sama Inggris tidak demokratis.
Karena ketika mereka punya pemimpin hebat, mereka bisa berlanjut.
Itu kan artinya Bung Budi.
Jangan setengah-setengah mengubahnya.
Kalau Anda ingin pimpinan negara itu lebih dari tiga periode.
Jangan kita pakai presidensialisme, kita pakai aja parliamentarian.
Nah, ini juga.
Gitu, itu ininya.
Nah, ini kan diskusi kita nanti berlanjut.
Rasanya terlalu jauh kalau kita bahas ke sana. Kita tetap fokus pada tiga.
Terlalu jauh, Mas Bram.
Bukan terlalu jauh. Ini prinsip-prinsip gitu loh.
Karena demokrasi kita ini bukan kayak Amerika dalam pengertian presidensial dua partai.
Sama seperti kita multi partai.
Makanya, tapi ingat loh ya Bung Budi, kita sudah pernah memakai sistem per apa?
ya tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima sampai seribu sembilan ratus lima puluh sembilan

Apa yang terjadi? Jatuh bangun kekuasaan.
Baik, Bang Rey, tapi kalau kemudian tadi Pak Budi mengatakan bahwa kondisi sosial politik yang berbeda dengan 98.
Rasanya konteks dua periode tidak tepat.
Anda melihatnya seperti apa? Apakah jangan-jangan memang sangat ditentukan bagaimana kondisi?
Atau sebenarnya kita memang harus menjaga dua periode sebagai hasil dari reformasi yang masih harus kita kawal bersama begitu, Bang Rey?
Itu yang saya sebut tadi, Bung Bram. Kalau
Kalau kita mau mengubah di mana kekuasaan eksekutif bisa lebih panjang, jangan pakai presidensialisme, pakailah parliamentarian.
Nah, model PPHN itu menuju ke arah sana, di mana kekuasaan itu nanti akan dikontrol oleh Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Tidak dikontrol oleh rakyat.
Nah, yang saya mau kata, tapi kalau Anda setia pada presidensialisme, ya kekuasaan itu harus dibatasi. Apalagi di Indonesia, di mana dua cabang kekuasaan paling penting itu di tangan satu orang.
Itu kekuasaan pemerintahan dan sekaligus kekuasaan ke negara. Itu ada di tangan presiden sekaligus.
Tapi kalau kita pakai sistem parlementarian, kekuasaan pemerintahan ada di Perdana Menteri, kekuasaan negara ada di tangan presiden.
Itu dua cabang kekuasaan yang terpisah.
Jadi presiden bisa saja memberhentikan perdana menteri, anggota DPR bisa memberhentikan perdana menteri, tapi dalam sejarah kita, sistem yang pernah kita pakai dengan parliamentarian.
Justru membuat kekacauan yang luar biasa.
Dalam satu hari, 2 hari Perdana Menteri bisa dijatuhkan kok.
Yang mengakibatkan kemudian presiden mengeluarkan dekret kan 5 Juli itu.
Ya itu yang kita udah pernah alami juga itu, Bung Budi. Kita juga pernah mengalami satu masa di mana presiden tidak pernah dibatasi masa jabatannya.
Melahirkan otoritarianisme Orde Baru.
Sekarang kita batasi dua periode.
Dan alhamdulillah sepanjang 22 tahun era reformasi ini.
Meskipun tentu saja ada riak riak itu pasti terjadi di mana mana.
Tapi di dalam sejarah republik kita, inilah era di mana politik kita relatif stabil.
Meskipun terjadi dinamika yang begitu kuat.
Tidak seperti Orde Baru, stabil tapi masyarakatnya karena ditekan gitu.
Jadi kalau maksud saya kalau mau kita rubah ya jangan timpang timpang dong gitu loh ya.
Maunya presiden nggak dibatasi, tapi sistemnya presidensialisme.
Presidensialisme di kita itu lebih parah lagi karena dua cabang kekuasaan itu sekaligus di tangan orang.
Dan uniknya si presiden nggak punya juga, ya, diberi kewenangan juga untuk membuat undang-undang.
Semestinya kan kalau sistem presidensialisme yang buat undang itu Bung Mardani.
Pelaksananya adalah presiden.
Baik, baik. Bang Rey, saya akan menanyakan kepada Bang Mardani, tapi kita akan jeda sejenak.
Pemirsa, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast akan kembali usai jeda.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita akan melanjutkan dialog manuver relawan Jokowi.
Desak tiga periode, kita masih bersama dengan para narasumber.
Tadi sebelum jeda rasanya Bang Rey cukup bersemangat gitu.
Rasanya jangan setengah-setengah ketika ingin mengubah konstitusi dan wacana tiga periode dari presiden.
Saya akan minta tanggapan dari Bang Mardhani.
Saya ingin memfokuskan kembali begitu ketika dianggap konteks hari ini.
Kondisi sosial politiknya berbeda dengan 98.
Bisa menjadi memungkinkan kita membuka wacana presiden lebih dari dua periode.
Seperti apa menurut Anda?
Saya melihatnya secara sosiologis dan filosofis kita tidak berubah.
Kami pernah bahas beberapa waktu yang lalu menggunakan kacamata bukunya Mochtar Lubis.
Tentang masyarakat, karakter masyarakat Indonesia.
Buat saya sangat berbahaya ide 3 periode ini.
Karena itu kami PKS berjuang dua periode cukup.
Kalau buat saya tadi saya agak setuju sama Bang Rey ya, akan turun naik.
Tetapi Bang Rey, ada satu faktor, Pak Jokowinya sendiri jadi guru bangsa.
Beliau bersikap tegas.
Ada satu kisah menarik ketika John McCain kompetisi lawan Obama.
Ketika ada salah satu pendukung John McCain yang mengatakan Obama itu bukan warga negara Amerika.
John McCain langsung, tidak, jangan katakan itu.
Obama sama patriotnya dengan saya.
Itu jadi guru bangsa.
Buat saya, diskursus tiga periode tidak produktif.
Karena kita membongkar kembali filosofi.
Kalau mau didiskusikan jangan dikaitkan dengan era sekarang.
Contohnya gini, oke, Pak Jokowi menyiapkan tim.
Tim ini bekerja 5 tahun ke depan.
Jadi karena kalau sekarang disiapkan.
Ada indikasi memang memuluskan jalan bagi kelompok yang ingin 3 periode untuk Pak Jokowi.
Kalau mau ada diskursus tiga periode.
Enyahkan Pak Jokowinya.
Kita diskusi tanpa harus dikaitkan dengan Pak Jokowi.
Mungkin bisa berlakunya nanti.
Dengan segala persiapan yang matang.
Kami tidak menutup kemungkinan amandemen itu.
Tetapi amandemen yang dikaitkan cuma ambisi kepentingan pribadi kelompok golongan sangat berbahaya.
Apalagi ketika sekarang komposisi koalisi dan oposisi tidak seimbang.
Jadi lagi-lagi ide tiga periode ini berbahaya bagi demokrasi.
Untuk saat ini.
Malah menurut Anda konteksnya sangat tidak tepat begitu ya ketika masa jabatan presiden.
Mungkin aktif hanya kurang 2 tahun lagi.
Begitu ini diwacanakan.
Lebih baik kemudian kita menunda, mengkaji lebih dalam dan lebih matang.
Karena amandemen ini jangan sampai menjadi amandemen untuk elit saja.
Dia harus melibatkan rakyat.
Dia harus ada sosialisasi, internalisasi.
Kalau perlu ada kolaborasi bersama para akademisi.
Tadi Bung Ari udah mengatakan kajian.
Itu kajian versi siapa?
Coba kita buat tim yang independen.
Kita buat para quote and unquote para tokoh-tokoh utama kita.
Ada diskusur publik.
Jadikan ini satu tema yang menjadi diskusi di warung kopi sampai semuanya naik kelas kita itu.
Dan jangan kaitkan untuk kepentingan Pak Jokowi 3 periode.
Kalau sekarang indikasinya memang untuk Pak Jokowi 3 periode.
Menurut Anda seharusnya seperti apa sikap Presiden untuk kemudian menegaskan posisinya?
Menyampaikan pesannya juga kepada relawan.
Rasanya kalau kita mengatakan sikap presiden hanya taat pada konstitusi ini sudah berulang kali disampaikan begitu, Bang Mardhani.
Kalau saya tegas, saya cukup dua periode titik.
Kalau mau diskursus 3 periode, monggo didiskusikan bersama parpol, bersama akademisi, bersama DPR.
Saya tidak terlibat.
Saya tugasnya mengantarkan.
Suksesi 2024.
Indonesia mendapatkan pemimpin yang lebih baik dari saya.
Itu komitmen saya menjaga demokrasi.
Jelas, tegas, jadi guru bangsa.
Sebetulnya kita punya contoh yang bagus soal ini ya.
Dulu misalnya tahun 99 Pak Habibie itu kan ditolak laporan pertanggungjawabannya oleh MK.
Pak Habibie luar biasa. Ya.
Tapi konstitusi kita sebetulnya tidak pernah melarang bagi seorang presiden yang ditolak laporan pertanggungjawabannya untuk mencalonkan diri kembali sebagai calon presiden.
Ketika Pak Habibie didesak untuk maju kembali setelah laporan pertanggungjawabannya ditolak.
Beliau menjawabnya menjadi, menurut saya, menjadi pilar utama dari demokrasi.
Kata beliau kira-kira begini.
Bagaimana saya maju? Laporan pertanggungjawaban saya ditolak oleh partai saya sendiri, kata beliau.
Jadi rasa malu bagi Presiden Habibie jauh lebih utama dan menegakkan demokrasi bagi Presiden Habibie jauh lebih utama dari sekedar mengejar.
Jabatan sebagai presiden.
Nah itu dah, menurut saya sih contoh-contoh bagus di republik yang kayak begini nih banyak gitu.
Tinggal Anda mau pilih atau tidak.
Pak Habibie salah satunya.
Bang Rey, berarti maksud Anda sikap ini akan menentukan bagaimana kemudian yang ditinggalkan apakah legacy atau kemudian presiden begitu ya maksud Anda?
Persis, Pak Habibie hanya berkuasa 1 tahun.
Tapi sikap, tindakan, ya, keputusan-keputusan beliau.
Menjadi dasar dari negara demokratik kita sampai saat ini.
Jadi Pak Habibie tidak membutuhkan 10 tahun untuk meninggalkan legacy yang begitu besar.
Perlu tiga periode. Perjalanan.
Tidak perlu tiga periode.
Apalagi tiga periode tidak membutuhkan 10 tahun gitu loh ya.
Untuk meletakkan dasar-dasar dari demokrasi yang kita anut sekarang ini.
Karena di dirinya sendiri ada.
Begitu laporan pertanggungjawabannya ditolak.
Lalu kemudian diusulkan kembali menjabat sebagai calon presiden.
Beliau menolak, tidak.
Dicalonkan sebagai calon presiden, laporan pertanggungjawaban saya bahkan ditolak oleh partai saya sendiri. Katanya.
Baik, baik. Saya akan minta komentar ke Pak Budi.
Pak Budi, seperti apa? Apakah kemudian ketika sudah semakin banyak, semakin masif begitu wacana ini muncul,
Apakah kemudian ada langkah kepada relawan atau tetap akan membiarkan dengan
Dengan perspektif yang Anda sebutkan tadi, ini kemudian bagian dari alam demokrasi, Pak Budi, seperti apa?
Ini kan saya tadi depan sudah sampaikan bahwa.
Menyampaikan pendapat secara lisan di muka umum kan dijamin oleh Undang-Undang Dasar 45.
Konstitusi kita menjamin apa pun menyampaikan aspirasi dan pendapatnya.
Tentu saja demokrasi juga harus menjamin tertib sosial.
Selama aspirasi itu disampaikan dengan cara-cara.
Yang konstitusional, taat hukum, tertib sosial.
Maka kebebasan berpendapat itu harus kita lindungi juga.
Soal dukung mendukung, soal ada yang mendukung 3 periode menolak seperti Bang Mardani.
Nggak ada masalah juga. Ini kan biasa dalam dialog kebangsaan kita, dalam diskursus demokrasi kita, gitu.
Saya ingin bahwa demokrasi kita yang sudah 24 tahun ini, baru 24 tahun ini.
Kita warnai dengan perdebatan-perdebatan yang lebih substantif.
Gitu loh. Ini kan apa kan nanti pertanyaannya akan banyak lah.
Apa betul presidensial dengan multi partai, apa betul dengan itu gitu loh.
Termasuk juga periodisasi masa jabatan.
Ini kan apa ini juga jadi suatu diskusi tersendiri tentang tiga periode.
Saya cuma tidak mau, maksudnya saya tidak setuju jika narasi atau wacana tiga periode ini.
Dimaknai sebagai tidak demokratis.
Nggak sesimpel itu juga.
Bahwa siapa pun menginginkan suatu pemimpin, yaitu tetap selama diwadahi dalam aturan dan tata cara yang baik.
Menurut saya nggak ada masalah.
Pak Presiden juga sudah menyampaikan bahwa ya ada alam demokrasi, siapa pun boleh menyampaikan itu.
Begitu. Baik, Pak Budi, berarti artinya wacana dari
Ya, silakan, Bang Rey.
Saya sebenarnya senang dengan pernyataan presiden itu yang mengatakan bahwa siapa pun di negara yang demokratik boleh mengemukakan pendapat gitu.
Sayangnya menurut saya secara faktual itu tidak selalu konsisten.
Syahganda Nainggolan, Jumhur Hidayat, ya, itu diperiksa oleh polisi dan kemudian dipenjara, itu karena mereka mengemukakan pendapat.
Tidak dilindungi oleh negara itu.
Mohon maaf saja, saya juga termasuk yang mengkritik presiden.
Yang membubarkan organisasi-organisasi seperti FPI ya, kemudian juga organisasi HTI.
Sebelum ada proses peradilan yang mengatakan bahwa mereka melenceng dari negara negara Republik Indonesia.
Maksud saya, aku senang dengan pernyataan presiden itu.
Saya kira itu pernyataan yang bagus, tapi kita harus konsisten melaksanakan itu.
Nggak bisa setengah-setengah. Begitu kelompok saya mengatakan itu dilindungi dengan atas nama demokrasi.
Tapi para pengkritik melakukan itu.
Ya, pakai pasal-pasal IT lah, pasal-pasal pencemaran nama baik lah, macam-macam dan seterusnya itu.
baik pak budi panggapan anda sudah ada apa
Oleh karena itu saya menyam.
Ya ini beginilah.
Yang pasti narasi itu, narasi tiga periode ini terekam sebagai sebuah keinginan.
Tetapi saya sudah ingatkan juga kepada teman-teman, termasuk diri saya sendiri dan teman-teman tentang narasi 3 periode ini.
Ini banyak sekali hal yang harus kita pertaruhkan, begitu loh.
Satu mengenai demokrasi.
Dua, mengenai keberlanjutan pembangunan nasional.
Yang ketiga, bagaimana nasib rakyat.
Dan yang keempat adalah bagaimana demokrasi ini bisa memberi ruang, memberi nilai tumbuh berkembangnya kualitas demokrasi kita.
Karena demokrasi kita ini harus diwarnai dengan bukan sekedar soal periodisasi atau orang per orang.
Tapi juga bobot demokrasinya.
Kita percakapkan di ruang publik dengan isu-isu yang lebih solutif terhadap berbagai tantangan kemasyarakatan dan kebangsaan kita kini dan masa depan.
Baik, Pak Budi, berarti artinya highlight dari Anda, dari Projo, kemudian dari Musra adalah bukan soal melanjutkan Pak Jokowi karena prestasinya yang selama ini memang ada.
Ini kemudian lebih ke sistemnya maksud Anda, itu yang kemudian menjadi titik beratnya?
Musyawarah rakyat ini bukan hanya sekadar membicarakan.
Chapter atau sesi mengenai siapa capres cawapres, idaman atau harapan rakyat.
Tapi ada dua sesi lainnya yang juga tidak kalah penting.
Yang pertama adalah agenda kebangsaan dan program-program harapan rakyat.
Yang kedua adalah karakteristik kepemimpinan nasional.
Jadi musyawarah rakyat ini bukan sekedar membicarakan orang, siapa sosoknya.
Tetapi juga membicarakan sesi pertama tadi.
Bagaimana agenda-agenda kebangsaan kita.
Dan juga program-program yang menjadi harapan utama rakyat pada pemimpinnya. Juga.
Itu juga harus kita munculkan.
Jadi misalnya beberapa daerah tetap urusan sembako.
Urusan kehidupan pendidikan, kesehatan.
Itu kan isu-isu yang harus kita terus perjuangkan.
Kita dorong untuk terus dieksekusi oleh siapa pun pemimpinnya.
Ibaratnya begini loh, Musyawarah Rakyat Indonesia ini tidak ingin memberikan cek kosong.
Bagi kepemimpinan nasional.
Baik, ini rasanya mungkin sedikit mirip begitu ya dengan narasi apa yang disebutkan Pak Mardani tadi.
Bukan soal siapa tokohnya, tapi kemudian bagaimana sistemnya.
Anda melihatnya seperti apa?
Apakah sejalan dengan itu apa yang kemudian Anda lihat dari pergerakan paling tidak relawan?
Dalam beberapa bulan terakhir, Bang Mardhani?
Saya justru melihatnya itu bagian dari minta maaf kemungkinan ide.
Tiga periode tetap hidup untuk Pak Jokowi.
Tetapi bukan untuk membangun sistem yang lebih kokoh dalam demokrasi.
Karena kalau sistem yang demokrasi menurut saya kita tidak memfigurkan satu orang.
Justru kalau saya lagi agak sebetulnya 2024 sesuai konstitusi yang mencapreskan itu.
Partai politik akan sangat baik. Justru menurut saya ketika Pak Jokowi terus memelihara para relawannya.
Itu nanti akan ada semacam dua rel, partai politik sendiri, rel ini sendiri.
Tidak sehat. Sehatnya, nah sebaiknya lebih baik lagi semua monggo salurkan ke partai politik.
Karena memang baik konstitusi yang mencalonkan capres-cawapres adalah partai politik atau gabungan partai politik.
Baik, baik. Artinya menurut Anda ini bukan kemudian menjadi saluran alternatif.
Tapi menggunakan spektrum politik, rekrutmen politik yang sudah ada ya.
Kita akan lanjutkan bahasan masih dengan tema manuver relawan Jokowi Desak 3 periode.
Tapi setelah jeda kami akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita masih akan melanjutkan dialog manuver relawan Jokowi Desak 3 periode.
Saya akan langsung menanyakan kepada
Pak Budi Ari, berarti artinya ketika sistemnya memungkinkan misalkan nanti bisa tiga periode.
Pertanyaan saya, apakah Anda secara pribadi maupun Projo akan mendukung Pak Jokowi ketika bisa tiga periode, Pak Budi?
Oh, itu jangan berspekulasi dulu dong.
saya menanyakan pak budi
Dari bukan, kita ini pokoknya tunduk konstitusi.
Kita sebagai warga bangsa kita tunduk konstitusi.
Dan wewenang.
Pembentukan, pembuatan konstitusi kan ada di tangan partai politik, dalam hal ini lewat DPR dan MPR gitu loh.
Ya kalau silakan aja DPR MPR untuk membicarakan itu.
Bagi kami kan tugas kita kan di publik, di masyarakat begitu.
Karena juga jangan dipertentangan juga demokrasi partai politik dengan civil society movement.
Dan itu ada di mana-mana dalam negara demokrasi.
Bukan berarti kita menjadi.
Substitusi partai, tidak.
Gerakan relawan, civil society movement ini menjadi komplement.
Jadi pelengkap, bukannya dihadap-hadapkan, bukan substitusi dengan partai.
Karena kita harus lihat di masyarakat ini kan juga masyarakat yang ingin ke partai banyak.
Tapi juga yang tidak, mohon maaf ya.
Tidak terlalu percaya dengan.
Kinerja.
Kinerja dari kualitas demokrasi kita juga banyak gitu.
Sehingga masyarakat juga perlu ruang aspirasi dan kanal aspirasi yang lain.
Dan itu kita rasakan keberadaan kami.
Keberadaan kita para relawan.
Kalau partainya baik kan kita juga nggak ada. Gitu.
Baik, Pak Budi, berarti artinya ketika kemudian hari relawan masih akan mewacanakan presiden tiga periode ini.
Apakah ruangnya masih Anda salurkan, Anda berikan begitu?
Loh, bagi kami kan kita bukan tugas kami untuk menghalangi aspirasi rakyat.
Justru kita ingin mendengar dan menyerap aspirasi rakyat gitu loh.
Kalaupun muncul aspirasi keinginan untuk mendorong Jokowi 3 periode.
Tadi kan saya sudah tegaskan, konstitusinya tidak memungkinkan.
Begitu loh. Sehingga itulah ranah dari partai politik.
Sekali lagi ini kan ranah partai politik.
Bagi kami adalah bagaimana.
Memberi ruang, memberi kanal, memberi instrumen bagi rakyat untuk bersuara.
Inilah bagian dari idealisme musyawarah rakyat ini.
Memberikan ruang dan kanal rakyat, instrumen demokrasi.
Karena suara dalam demokrasi, yang namanya suara rakyat dan partisipasi rakyat harus ditumbuhkan.
Jadi nonsen juga demokrasi tanpa partisipasi rakyat.
Kita ingin menumbuhkan demokrasi yang partisipatoris. Begitu loh.
Baik, ini terakhir saya tanyakan kepada Bang Mardani ketika dikatakan.
Ini urusan partai politik, tapi kemudian tidak ingin tidak taat pada konstitusi.
Seperti apa Anda melihatnya?
Saya tetap poinnya ada di Pak Jokowi ya.
Kalau tadi ngambil quote and unquote asumsi Budi.
Bahwa partai politik masih banyak yang punya catatan.
Maka sebagai kepala negara, pandangan saya akan sangat baik kalau Pak Jokowi tidak cuma
Fokus kepada para relawannya.
Kalau saya lihat ini kemarin di Surabaya, sekarang di mana Bandung, nanti di mana.
Itu agak fokus gitu loh. Padahal mestinya ayo gimana beresin partai politik.
Bagaimana meningkatkan party ID, bagaimana membuat kualifikasi orang yang masuk DPR itu lebih baik.
Bagaimana beliau mereformasi sistem politik kita, tidak harus dengan amandemen.
Bagaimana beliau merapikan semua pekerjaan-pekerjaan itu agar pusat, provinsi, kabupaten, kota itu alignment.
Dan itu banyak sekali pekerjaan yang saya lihat sekarang justru konsentrasinya selalu dengan relawan, relawan, dan relawan.
Tidak masalah, tapi buat saya rugi kita waktunya. Karena membangun relawan, monggo, itu bagian dari civil society.
Tapi partai politik memiliki kedudukan pilar yang kuat dalam demokrasi.
Kalau sakit, tanggung jawab kita bersama.
Khususnya presiden sebagai kepala negara.
Baik, baik. Terakhir Bang Rey, dari Anda seperti apa kemudian agar kita tidak buang-buang waktu.
Hanya kemudian sibuk pada diskursus presiden tiga periode, harus seperti apa presiden kemudian bersikap untuk kemudian.
Agar suara tiga periode lagi ini bukan kemudian menjadi fokus kita, tapi kita fokus pada sukseskan pemilu di 2024, Bang Rey.
Sederhana aja sih sebetulnya. Presiden tinggal menyatakan kepada Bung Budi.
Bung Budi, kalau nanti di musra musra nama saya masih disebut sebut tiga periode.
Anda pertama sekali yang akan saya berhentikan sebagai wakil menteri.
Selesai itu.
Baik, baik, baik. Harus ada pesan tegas artinya ya menurut Anda?
Pesan tegas. Baik. Kalau nama saya masih disebut-sebut 3 periode, Anda akan saya berhentikan jadi wakil menteri.
Baik, baik, baik. Kita akan lihat seperti apa nanti kemudian apakah wacana ini masih akan terus bergulir dan kemudian timbul kembali.
Sebelum kemudian pemilu 2024. Terima kasih atas waktu Anda, Pak Budi dari Ketua Umum Projo.
Kemudian ada Bang Mardhani Alisera, Ketua DPP PKS, dan juga Bang Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madani Indonesia.
Terima kasih telah bergabung bersama kami. Selamat malam, salam sehat selalu, Bapak-Bapak.
Bung Budi, Mas Mardani, sampai ketemu ya di lain waktu. Salam sehat.
Kapolri menerbitkan surat edaran tentang kesadaran budaya beretika untuk mewujudkan ruang digital Indonesia yang bersih, sehat, dan produktif pada tanggal 19 Februari 2024.
Ini merupakan pedoman untuk bisa menangani kasus-kasus yang berkaitan dengan Undang-Undang ITE.
Dan untuk membahasnya sudah ada Sustira Dirga yang merupakan peneliti dari Institute for Criminal Justice Reform.
Selamat malam, Mas.
Selamat malam, Mbak.
Bicara soal surat edaran, apakah kemudian dinilai cukup untuk bisa menjadi solusi dari polemik yang kerap ditimbulkan oleh Undang-Undang ITE?
Surat edaran itu sebenarnya bagus ya Mbak, namun dalam pandangan ICJR itu belum cukup Mbak.
Karena banyak kasus yang justru nggak sesuai dengan implementasinya.